Hasil berbeda diraih tim Thomas Indonesia.
Bertemu dengan Malaysia di perempat final, Jonatan Christie dan kawan-kawan menang dengan skor 3-1.
Indonesia sempat tertinggal setelah di pertandingan pertama tunggal putra.
Anthony Sinisuka Ginting menyerah dari mantan pebulu tangkis nomor 1 dunia Lee Chong Wei.
Dalam pertarungan selama 49 menit, Anthony takluk dua game langsung 19-21 dan 16.
Di pertandingan kedua lewat ganda nomor 1 dunia Marcus Fernaldi Gideon dan Kevin Sanjaya Sukamuljo.
Indonesia berhasil membuat kedudukan menjadi imbang.
Duo Minions mampu mengalahkan Goh V Semtan Wee Kiong Rubber Games 21-19, 20, 22, dan 21.
Jonathan Christie yang turun di pertandingan ketiga juga berhasil menyumbangkan poin.
Bertemu dengan Lee Zii Jia, Jojo menang dengan skor akhir 21-15.
11-21 dan 21-13.
Kemenangan Indonesia dipastikan lewat ganda kedua Fajar Alfian, Muhammad Rian Ardianto.
Fajar Rian sukses mengalahkan Aaron Chia Teo Ee Yi dengan skor 21-18 dan 10-21 dan 21.
Dengan kemenangan ini, Indonesia memastikan lolos ke semifinal untuk bertemu dengan Tiongkok.
Yang sukses mengalahkan Taiwan dengan skor.